Itu tadi olahraga memang membuat kita lebih sehat.
Ada lagi salah satu yang mungkin bisa Anda konsumsi, apalagi kalau bukan coklat yang punya banyak manfaat. Ah, itu bisa bikin happy itu.
Salah satunya Ibu Menlu Retno Marsudi, setiap malam dia bilang kalau untuk mengatasi stres saya selalu minum kopi dan coklat.
Makan coklat. Mood booster lah ya kalau untuk coklat itu.
Dan jika dikonsumsi dengan kadar yang tepat, fenolat yang berfungsi sebagai antioksidan, magnesium, dan mineral-mineral lainnya
Membuktikan bahwa coklat adalah makanan olahan yang patut dikonsumsi setiap hari.
Tapi Daniar, mana yang lebih baik ini? Coklat manis atau coklat hitam yang rasanya sedikit pahit atau dark coklat?
Saya sih sebetulnya suka yang coklat pahit ya.
Coklat pahit ya, seperti kehidupan kita pahit.
Coklat adalah olahan biji kakao yang nama latinnya Theobroma cacao.
Penduduk Amerika Tengah kuno diyakini sebagai orang-orang pertama yang mengkonsumsi berbagai olahan coklat.
Ketika itu, coklat hanya boleh dikonsumsi oleh para bangsawan.
Dengan bentuk dan rasa yang bermacam-macam, coklat kerap diberikan sebagai ungkapan terima kasih, simpati,
Bahkan pernyataan cinta.
Kebanyakan orang menyukai coklat yang rasanya manis.
Suka banget makan coklat, soalnya rasanya manis dan kalau lagi galau itu cocok banget buat makan coklat.
Tapi buat dia manis.
Tetapi di balik rasa dan aromanya yang enak, coklat yang rasanya manis kurang baik jika dikonsumsi terlalu sering.
Kita adalah coklat yang rasanya manis.
Tentunya kandungan susunya tinggi, kandungan gulanya tinggi, kandungan butternya juga tinggi.
Dan Anda tahu yang namanya gula, kalau terlalu banyak dikonsumsi akan menyebabkan keropos juga pada gigi.
Coklat yang baik dikonsumsi adalah coklat hitam atau dark coklat.
Disebut dark coklat karena warnanya lebih pekat dan rasanya lebih pahit khas coklat.
Tetapi yang namanya dark coklat atau tepung coklat, tepung kakao ya yang tanpa tambahan gula dan sebagainya.
Kan sering juga ya kita bikin dalam kue-kue atau dalam minuman seperti itu ya.
Kita suka bikin hot chocolate dan kawan-kawan.
Cuman jangan dikasih creamer lagi tambahan dan gulanya juga diatur sedikit, jangan terlalu banyak.
Konsumsi dark
Ini bisa disesuaikan dengan kondisi masing-masing orang.
Jadi, pilihan coklat manakah yang Anda pilih hari ini?
Dark coklat atau coklat biasa?
Pilihan ada di Anda.
Vina Simanjuntak, Jakarta.